Susah nemuin kamu.
Masa sekarang kamu yang menjauh dari aku?
Oh, ini biasalah penawaran kartu kredit.
Oh iya, aku sampai lupa.
Tadi waktu pemeriksaan USG, aku lupa tanya sama dokternya.
Kira-kira umur kehamilan kamu berapa bulan ya, Cynthia?
Kok diam aja sih?
Biasanya kalau perempuan hamil itu.
Dia tahu nggak?
Ya pasti semua ibu tahu.
Bagaimana perkembangan kandungannya.
Sekecil apa pun itu.
Nah, gitu kan?
Jadi berapa usia kandungan kamu, Cynthia?
Masa kamu gak tahu?
Umur kandungan.
Aku mau jalan 2 bulan.
Umur kandungan aku 2 bulan.
Atau 2 bulan lebih.
Oke, mau jalan 2 bulan.
Tapi tadi katanya dokter.
Kalau bayi itu sudah kedengeran detak jantungnya.
Berarti usia kehamilannya itu.
Sudah mau memasuki usia 3 bulan.
Berarti 2 atau 3 minggu lagi.
Kehamilan kamu sudah kelihatan dari luar.
Afif, kamu apa-apaan sih?
Kamu mau aku pergi dari sini?
Dari tadi juga aku mau pergi.
Tapi kenapa sih kamu bikin aku malu di depan Bella? Kenapa?
Lebih baik aku pergi.
Please kamu jangan pergi.
Kamu tetap ada di sini.
Kamu dengerin aku dulu.
Kamu tetap di sini.
Karena aku udah tahu pasti kamu mau keluar.
Terus kamu mau ngadu ke mama mengenai masalah ini semua.
Dan pasti mama akan datang ke sini dan menyalahkan Bella.
kamu tetap ada di sini
Iya kan kamu melakukan itu kan?
Jadi kamu jangan keluar dari ruangan ini.
Terserah kamu mau ngomong apa.
Aku gak peduli.
Aku sekarang butuh udara segar.
Aku mau keluar dari sini.
Afif, ini sebenarnya ada apa sih?
Sayang, kamu tenang aja ya.
Kamu tunggu di sini dulu.
tetapimin lu dong
Aku.
belum maul laughing
Aku
Ngapain lagi sih ini anak?
Ma, Afif terus-terusan mempertanyakan soal kehamilan aku.
Kayaknya ada sesuatu yang bikin dia penasaran, tapi.
Tapi aku gak tahu apa itu, Ma.
Kamu tenang ya.
Mungkin Afif lagi pingin lebih meyakinkan aja.
Toh dia kan mendengarkan tentang kehamilan kamu langsung dari dokter.
Dokternya ngomong juga kok depan dia.
Sekarang gini aja.
Kalau misalnya dia nanya macem-macem atau apa pun,
Kamu harus pintar-pintar jawab ya.
Kalaupun ternyata kamu gak bisa jawab.
Terus kamu salahin aja semuanya urusannya ke Bella.
Paham? Paham ya?
Ini sebenarnya ada apa sih?
Kenapa kamu memperlakukan Cynthia kayak gitu?
Jadi Cynthia beneran gak hamil?
Aku nggak tahu.
Kita harus memastikan dulu.
Dia benar-benar hamil atau enggak.
Terus kamu dapet WA itu dari siapa?
Aku juga nggak tahu.
Terus waktu di USG.
Kamu dengar nggak detak jantung janin di perutnya Cynthia?
Itu yang bikin aku bingung.
Pada saat terjadi pemeriksaan.
Tiba-tiba alat USG-nya tuh rusak.
Jadi dilakukan pemeriksaan secara manual.
Aku coba datengin lagi dokternya.
Tapi dokternya sudah tidak ada.
Tapi sebenarnya aku masih bingung.
Untuk apa Cynthia memalsukan kehamilannya?
Kamu kan tahu sendiri.
Cynthia sama Tante Laura itu pasti punya banyak cara.
Untuk menjauhkan kita.
Kalau orang hamil.
Itu pasti perutnya lama-kelamaan dia pasti membesar.
Dan gak mungkin kan dia bisa ngelakuin itu.
Apalagi kalau udah 9 bulan.
Apa dia harus pura-pura melahirkan juga?
9 bulan itu bukan waktu yang cepat.
Cynthia dan Tante Laura pasti akan melakukan segala cara.
Tapi kalau misalnya Cynthia nggak hamil.
Kita nggak perlu kan nunggu waktu selama 9 bulan.
Tadi aku juga menemui suster.
Aku minta hasil tes.
Darah dari Cynthia.
Katanya sore ini akan selesai.
Dan keluar hasilnya.
Jadi saat ini.
Aku sengaja menahan Cynthia ada di sini.
Jadi biar aku bisa terus mengawasi dia.
Kalau hasil tesnya sudah keluar.
dia akan mengirimkan kehamilaku
Ya.
Tolong sembuhkanlah Dedek Syifa ya Allah.
Biar Dedek Syifa bisa kembali lagi ke rumah.
Dan bermain lagi sama kami.
Alika dan Kenzo sayang banget sama Dedek Syifa.
Seperti adik kami sendiri.
Kenzo mau Tante Bella menikah sama papa.

Tante Bella jatuh cinta sama papa.
Ke dalam.
Situasi ini benar-benar sulit.
Gimana kalau takdir benar-benar membuat Bella dan Afif bersatu?
Anak-anak pasti akan kehilangan Bella selamanya.

aku ingin tahu
Sebaiknya aku membiarkan anak-anak menghabiskan waktu bersama Bella.
Sebelum kesempatan itu berakhir.
Aku.
sebelum kesempatan itu berakhir
Siapa sih yang nelfon?
Nggak kenal nomornya.
Kenapa nggak diangkat?
Ya kan, Bella? Iya, katanya.
Cynthia, siapa tahu penting.
Kamu itu gak bisa menghindar dari aku sekarang.
Aku udah susah-susah nemuin.
Kamu. Masa sekarang kamu yang menjauh?
Dari siapa? Kok dimatiin?
Penawaran kartu kredit.
Cynthia, kamu baik-baik aja?
Bella, sebaiknya kamu panggil dokter deh.
Mukanya Cynthia mulai pucat nih.
Nanti Mama sama Tante Laura bisa tegur aku gara-gara masalah kehamilan kamu.
Enggak.
Gak usah, gak usah, gak usah, gak usah. Aku
Panggil-panggil.
Gak usah, aku baik-baik aja, Afif.
Udahlah, gak usah dipanggil dokternya.
Kalian berdua gak usah khawatir.
Syukurlah kalau emang dia nggak apa-apa.
Kamu udah punya nama nggak buat calon bayi kamu?
Kok belum sih?
Sebagai calon ibu itu biasa langsung menyediakan nama buat anaknya.
Bukan begitu, Bella?
Afif, mau kamu sebenarnya apa sih?
Kenapa kamu selalu menghina aku di depan Bella?
Loh, kok kamu jadi malu sih?
Udah, aku keluar aja daripada aku di sini hina kamu terus.